Laga Piala AFF U16 di Stadion Gelora Delta Sidoarjo selama sepekan ini benar-benar menjadi daya tarik masyarakat.
Mereka tak hanya mendambakan kemenangan timnas, tapi juga terhibur oleh gaya selebrasi para supporter.
Salah satunya adalah aksi Viking Clap.
Pemain pun merasa antusias dengan kreativitas para supporter ini.
Viking Clap atau selebrasi bertepuk tangan ini dilakukan supporter timnas U16.
Saat mengalahkan Myanmar dalam Piala AFF Grup A di Stadion Gelora Delta Sidoarjo Selasa lalu.
Aksi Viking Clap ini adalah salah satu dari sekian banyak selebrasi supporter timnas.
Yang dipertunjukkan di setiap tim asuhan Fakhri Husaini menjuarai laga.
Viking Clap sendiri dipopulerkan para pemain Islandia saat berlaga pada Piala Eropa tahun 2016 lalu.
Biasanya para supporter melakukan aksi tepuk tangan dengan tempo lamban dan diiringi teriakan dukungan.

Para supporter meyakini aksi Viking Club akan menjadi penyemangat bagi para pemain timnas.
Karena saya mau membentuk komunitas sehingga mau membentuk tim ini jadi sukses Indonesia ini.
Mau bikin berjaya lagi, lebih berjaya lagi.
Memberi semangat khusus ya.
Bagaimana perasaan Mas setelah memberikan Viking Clap di lapangan seperti itu?
Para pemain mengaku bangga dengan segala aksi pendukung, salah satunya dengan Viking Club.
Dengan dukungan ini, mereka berjanji berusaha semaksimal mungkin membawa Indonesia menjuarai Piala AFF.
Bangga lah pertama kalinya, Mas, dalam saya berada di timnas. Itu perasaan saya bangga. Ya.
Itu untuk masyarakat Indonesia, kemenangan itu, dan untuk kedua orang tua saya.
Kalau perasaannya sih sangat bangga ya, karena kita juga tanpa dukungan sport juga.
Karena supporter juga memotivasi kita juga, bikin kita bikin semangat lagi.
Para pemain terutama David Maulana berencana mengajak para supporter untuk melakukan Viking Clap pada laga final nantinya.